Kita awali berita dari Jember.
Kantor Dewan Pimpinan Cabang Partai Persatuan Pembangunan.
Selasa siang dirusak oleh kadernya sendiri.
Perusakan dilakukan karena massa kecewa.
Terhadap penunjukan Ketua DPD P3.
Tanpa melalui musyawarah yang jelas.
Kantor Partai Persatuan Pembangunan yang ada
Di Jalan Karimata nomor 65 Sumbersari, Jember ini.
Dirusak oleh sejumlah kadernya.
Pasca memanasnya rapat bersama perwakilan.
Dari 31 pengurus anak cabang yang ada di 31 kecamatan.
Emosi meluap ketika salah satu peserta rapat.
Menganggap panitia pelaksana musyawarah cabang tidak tegas.
Sehingga memicu terjadinya konflik selama hingga 2 bulan.
Turunnya surat dari DPW dan langsung menunjuk.
Madini Faruk sebagai ketua membuat suasana memanas.
Sejumlah kader kemudian merusak kursi dan meja.
Kader juga memecahkan kaca yang ada di sekeliling.
Kantor hingga menyebabkan kericuhan di sekitar halaman kantor.
Sejumlah polisi di lokasi kantor P3 juga tidak bisa berbuat banyak.
Justru beberapa kader semakin beringas melakukan penyegelan.
Dengan membentangkan kayu di setiap pintu masuk area kantor.
Tidak hanya itu, mereka membakar dua ban bekas.
Serta menghanguskan semua isi yang ada di dalam kantor.